Pancasila, Panca dan Sila yang artinya lima prinsip atau asas dalam bahasa Sanskerta yang merupakan dasar negara Indonesia.
Tapi, seberapa kenal sih Gen Z dan milenial sama Pancasila?
Sila kelima Pancasila.
Oh my God, sebentar ya.
Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Lambang padi dan kapas itu sila keberapa dan apa ya, Mas?
Padi dan kapas itu sila ke.
Sebentar, padi dan kapas keempat ya.
Sila kedua Pancasila.
Kemanusiaan yang adil dan beradab.
Kalau lambang rantai, sila keberapa?
Kemanusiaan yang adil dan beradab.
Ketuhanan Yang Maha Esa.
Tahu nggak sih, tanggal 1 Juni yang dikenal sebagai Hari Lahir Pancasila berawal dari momen
Sidang BPUPKI dalam upaya merumuskan dasar negara Indonesia pada 29 Mei 19.
Hingga akhirnya pada 1 Juni 1945, proklamator sekaligus presiden pertama kita, Bung Karno,
Menyampaikan pidato bertajuk Lahirnya Pancasila sebagai Gagasan Dasar Negara Indonesia Kelak.
Dan ini dia, Garuda Pancasila, lambang negara Indonesia.
Dalam Pancasila, setidaknya ada 5 nilai yang menjadi
Dasar kehidupan bermasyarakat, berbangsa, dan bernegara.
Ada beberapa cara untuk memaknai Pancasila dalam kehidupan sehari-hari.
Sesederhana tidak membedakan teman apa pun suku dan agamanya.
Gotong royong dan membantu orang yang sedang kesulitan.
Hingga bangga terhadap budaya dan keberagaman yang ada.
Di Indonesia.